Jadi, dari tiga data ini, angka kematian, keterpakaian tempat tidur isolasi, keterpakaian ICU khusus COVID,
Menunjukkan bahwa situasi wabah di Jakarta ada dalam kondisi darurat.
Presiden 2 hari yang lalu menyatakan dengan tegas kepada kita semua.
Bahwa jangan restart ekonomi sebelum kesehatan terkendali.
Beliau jelas meletakkan kesehatan sebagai prioritas utama.
Maka dengan melihat kedaruratan ini, maka tidak ada banyak pilihan bagi Jakarta.
Kecuali untuk menarik rem darurat sesegera mungkin.
Dalam rapat gugus tugas percepatan pengendalian COVID-19 di Jakarta tadi sore,
Disimpulkan bahwa kita akan menarik rem darurat.
Yang itu artinya kita terpaksa kembali menerapkan pembatasan sosial berskala besar.
Seperti pada masa awal pandemi dulu.
Bukan lagi PSBB transisi, tapi kita harus melakukan PSBB sebagaimana masa awal dulu.
Dan inilah rem darurat yang harus kita tarik.
Sebagaimana tadi kita lihat, begitu dilakukan pembatasan.
Maka jumlah kasus menurun sehingga kita bisa menyelamatkan saudara-saudara kita.
Sekali lagi ini soal menyelamatkan warga Jakarta.
Bila ini dibiarkan, maka rumah sakit tidak akan sanggup menampung.
Dan efeknya kematian akan tinggi terjadi di Jakarta.
Nah, kita semua dalam pertemuan tadi bersepakat untuk tarik rem darurat.
Dan kita akan menerapkan seperti arahan Bapak Presiden di awal wabah dahulu.
Yaitu bekerja dari rumah, belajar dari rumah, dan usahakan beribadah juga dari rumah.
Detailnya kita akan sampaikan di hari-hari ke depan.
Tapi secara garis besar.
Perlu kami sampaikan awal sebagai ancang-ancang kepada seluruh masyarakat.
Bahwa kita akan menuju PSBB.
Ada fase, ada proses supaya kita bisa menyiapkan ini agar berjalan dengan baik.
Dan kami sampaikan malam ini sebagai ancang-ancang.
Supaya kita semua bisa mengantisipasi.
Jadi prinsipnya mulai Senin tanggal 14.
Kegiatan perkantoran yang non esensial.
Diharuskan untuk melaksanakan kegiatan bekerja dari rumah.
Bukan kegiatan usahanya yang berhenti.
Tapi bekerja di kantornya yang ditiadakan.
Kegiatan usaha jalan terus.
Kegiatan kantor jalan terus.
Tapi perkantoran di gedungnya.
Yang tidak diizinkan untuk beroperasi.
Akan ada 11 bidang esensial.
Yang boleh tetap berjalan dengan operasi minimal.
Jadi tidak boleh beroperasi seperti biasa, tapi dikurangi.
Dan perlu saya sampaikan,
Bahwa izin operasi pada bidang-bidang non-esensial yang dulu mendapatkan izin.
Akan dievaluasi ulang.
Baik kegiatan usaha maupun kegiatan sosial.
Itu tidak menyebabkan penularan.